Di Indonesia ternyata masih ada ratusan mobil zaman Perang Dunia Kedua yang masih berfungsi dengan baik loh.
Nah, baru-baru ini para kolektor Jeep zaman Perang Dunia Kedua berkumpul di Sidoarjo, Jawa Timur untuk berbagi pengalamannya.
Jeep tahun 40-an ini ternyata sudah punya teknologi zaman sekarang.
Seperti apa? Simak informasinya.
Mobil-mobil khas era Perang Dunia Kedua memenuhi kawasan pergudangan Jemundo, Sidoarjo, Jawa Timur.
Ratusan mobil berjenis Jeep ini berdatangan dari berbagai daerah di Indonesia dalam acara yang dibentuk komunitas Jeep Surabaya.
Meskipun mayoritas mobil dibuat pada tahun 1940 hingga 1970-an, namun mobil masih dapat berfungsi dan berjalan dengan baik.
Segala perlengkapan khas Perang Dunia Kedua pun masih terpasang.
Seperti antena, laras senjata, hingga skop dan kapak.
Para penggemar mobil Jeep mengaku rela mengeluarkan biaya hingga ratusan juta rupiah untuk perawatan mobil.
Willys mempunyai nilai sejarah yang tinggi karena dia merupakan nenek moyang dari segala Jeep.
Jadi berbahagialah kalau kita saat ini mempunyai Jeep ini.
Kembali ke selera.
Tak kalah dengan teknologi mobil saat ini, deretan jeep bekas perang dunia ternyata telah disematkan baling-baling di bawah bodi mobil.
Yang berfungsi sebagai penambah daya dorong mobil ketika berada di dalam air.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.